Saat warga yang terdampak COVID-19 di Kota Tegal sedikit terhibur dengan turunnya bantuan langsung dari Kemensos.
Namun tidak bagi pasangan suami istri Supriyadi Sri Utami.
Warga Kelurahan Panggung, Kecamatan Tegal Timur, Kota Tegal, belum menerima bantuan apa pun dari pemerintah.
Saat didatangi Selasa, Sri Utami, istri Supardi, memperlihatkan kondisi rumahnya.
Rumahnya yang terbuat dari bekas warung berukuran 3 x 3 meter didiami oleh 4 orang.
Termasuk dua anaknya, Afrizal Ramadhani dan Anissa Nurjana.
Selain ukurannya sangat sempit, bangunan yang ditempati keluarga ini juga tidak dilengkapi jamban dan sumur.
Untuk keperluan mandi, mereka menumpang di rumah saudara termasuk listrik.
Sebagai warga miskin, keluarga ini mengaku belum menerima bantuan apa pun dari pemerintah.
Baik berupa uang tunai maupun sembako.
Bahkan dirinya pernah datang langsung ke kelurahan saat ada pembagian sembako.
Namun sama sekali tidak terdaftar.
saya sakit kan jadi makan makan
yang penting tidak mutang
Bukan sih ini makan buat makan susah. Yang penting nggak ngutang.
Ketua RT setempat membenarkan bahwa keluarga Sri Utami belum pernah diberi bantuan apa pun.
Beberapa waktu lalu, RT setempat melakukan pendataan, namun hingga hari ini belum mendapatkan.
Tidak hanya Sri Utami, ada beberapa keluarga di RT ini yang masuk kategori warga miskin yang memiliki nasib sama. Mereka sama-sama.
Tidak terdaftar sebagai warga yang harus dibantu.
Itu kan warga saya kan 80 lebih.
KK lebih.
Itu dapat cuman.
17 orang. Oh, sisanya belum dapat.
Misalnya diusulkan belum sampai-sampai.
Pihak pemerintah melalui Dinas Sosial mengatakan.
Warga yang belum pernah mendapatkan bantuan akan diusulkan untuk program bantuan dari Pemkot.
Karena terkait penanganan COVID-19.
Banyak bantuan yang diberikan oleh pemerintah, baik pusat, provinsi maupun pemerintah Kota Tegal.
Kalau sudah menerima bantuan dari sumber pusat, dia tidak akan menerima dari provinsi dan kabupaten kota.
Jadi ketika ditemukan tidak menerima, kita harus cek dulu.
Dia sudah diusulkan di mana.
Dia sudah masuk padanan apa belum.
Ataukah ada sumber lain yang memang dituju?
Jadi tidak hanya BLT.
Semua jenis bantuan kita padankan.
Mulai dari PKH, BPNT, BLT.
Bantuan JPS provinsi dan APBD kota itu sendiri.
Di Kota Tegal, warga miskin yang mendapat bantuan tunai dari Kemensos sebanyak 2.473 KK.
Mereka mendapatkan uang sebanyak Rp600.000 per bulan selama 3 bulan ke depan.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.